Inilah rekaman yang berisi keluhan jurumudi kapal penumpang barang kecil.
Di perairan Sungai Musi, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan.
Nahkoda mengeluhkan adanya pungutan liar atau pungli di setiap pos pengamanan. Pengemis.
Dengan memberikan uang mulai dari 10 hingga 40 ribu rupiah ketika melintas.
Tak lama, sebuah kapal speedboat mendekat ke kapal, lalu ABK memberikan uang Rp10.000.
Video yang viral di media sosial itu direkam pada 9 Mei lalu.
Terkait video viral itu, Direktur Ditpol Air Polda Sumsel, Kombes Pol Andreas Kusmaidi membantah.
Jika kapal speedboat yang diduga melakukan pungli itu adalah milik institusinya.
Dari video yang beredar, tidak terdapat tulisan Polair di bodi kapal.
Sangat berbeda spesifikasinya ya, Polair dengan kapal yang ada di video.
Tersebut. Ya, di situ ada tidak ada tulisan Polairnya, kalau yang di punya Polair itu ada tulisan Polair.
Sementara itu, Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Banyuasin Mulyanto mengatakan,
Kapal yang ada di dalam video itu diakui milik Dinas Perhubungan Banyuasin.
Jadi ceritonyo kito di Tongkang ini.
Namun ia membantah jika petugas di
Lapangan melakukan pungli, melainkan hanya melakukan pemeriksaan barang-barang.
Petugas kita yang memang melakukan pengawasan.
Pada saat itu melakukan pengawasan tapi tidak melakukan unsur pungli.
Umpamanya misalnya ada dari teman-teman yang bisa membuktikan bahwa misalnya ada pungutan.
Dari tempat itu, maka kami selaku pimpinan tertinggi di Dishub akan menindak oknum tersebut. Amin.
Menurut Mulyanto, setiap angkutan kapal yang melintas di Sungai Musi Kabupaten Banyuasin
Memang wajib membayar retribusi untuk pemasukan kas daerah.
Setiap kapal diminta retribusi 2 hingga 4 ribu rupiah per ton, tergantung jenis muatan kapal.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.